Empat orang siswa SD di Malang mengalami pusing hingga mimisan usai disetrum oleh kepala sekolah dengan dalih terapi kesehatan.
Tak terima anaknya menjadi kelinci percobaan, orang tua keempat siswa protes dan meminta penjelasan kepada pihak sekolah.
Insiden penyetruman siswa dengan dalih terapi kesehatan ini dilakukan oleh Kepala Sekolah SDN 3 Lowokwaru, Kota Malang.
Empat siswa kelas 6 yang menjadi korban penyetruman tersebut berinisial RA, MK, MZ, dan MA.
Penyetruman ini sendiri berlangsung Selasa pekan lalu usai menunaikan ibadah sholat duha berjamaah di sekolah.
Usai disetrum, keempat siswa mengeluh pusing, bahkan seorang siswa berinisial RA sempat mengalami mimisan.
Mengetahui kondisi tersebut, 2 hari pasca penyetruman, keempat wali murid yang disetrum mendatangi sekolah untuk meminta penjelasan.
Dari empat wali murid, tiga di antaranya sudah menerima permohonan maaf pihak sekolah.
Sedangkan wali murid RA masih meminta jaminan agar RA pasti masuk sekolah lanjutan yang bagus di Kota Malang.
Pengakuan secara pernyataan begitu, Bu?
Dan alat itu apa sebetulnya berkaitan dengan pelajaran atau tidak, itu masih kita evaluasi.
Butuh waktu berapa lama itu? Sebentar lagi.
Hingga kini pihak sekolah enggan memberikan keterangan atas peristiwa tersebut.
Bahkan pihak sekolah meminta para wartawan untuk keluar dari lingkungan sekolah.
Sementara orang tua murid enggan dikonfirmasi dengan berbagai alasan.